Yang pasti sih nggak di halaman depan rumah lo.
Aduh, bagus deh kalau gitu.
Ngumpet sekarang ya dulu.
Ya ngumpet di mana?
Ya terserah lo, lo mau ngumpet di garasi kek, di toilet kek.
Mau di dapur juga terserah.
Pokoknya lo ngumpet dan jangan sampai bokap gue liat lo ada di sini.
Jangan nyorocos kayak gitu, oke? Jangan panik.
Pertama, ini pertama kalinya gue datang ke rumah lo.
Letak toilet di mana, letak garasi.
Setahu gue, Boy dan temen-temennya itu tuh emang punya geng motor.
Tapi menurut gue geng motor mereka tuh gak bikin onar.
Atau bikin ribut atau bikin kejahatan.
Setahu gue mereka tuh.
Malah ngebantu masyarakat.
Dan sering melakukan kegiatan sosial.
Dan menurut gue berdampak positif dong buat masyarakat.
Itu semua cuma kedok.
Gue udah selidikin ya.
Boy dan geng motornya itu.
Punya bisnis ilegal.
Dan yang pasti itu berbahaya, bro. Apalagi buat adik gue.
Ternyata Putra gak gampang dihasut.
Dia bener-bener gak kepancing emosinya.
Gue gak boleh salah langkah.
Boy itu sering berurusan sama polisi.
Dan dia tuh tahu cara menghindari polisi itu kayak gimana.
Udah sering deh kayak gitu.
Kalau kita belum punya bukti yang kuat.
Ntar kita jatuhnya ngefitnah Boy.
Tapi buat sementara.
Gue titip ya adek gue sama lo.
Jangan biarin Boy deket sama Reva.
Gue gak mau tuh Boy ngasih dampak buruk ke Reva.
Dia adik gue satu-satunya.
Reva tuh orangnya kritis.
Jadi coba lo ngomong dulu deh ke Reva.
Mungkin dia mau dengerin dan dia.
Juga punya pandangan menurut dia sendiri kayak gimana.
Udah bro, gue udah kasih tau.
Bokap gue juga udah kasih tahu.
Dan kita nggak tahu Boy gimana ke Reva tuh di kampus.
Yaudah, lo tenang aja.
Jadi lo sama Om Benny.
Mendingan gak usah khawatir deh.
Oke deh kalau kayak gitu.
Jaga adik gue di kampus ya.
Jangan biarin Boy deket-deket sama dia.
Gue harus cari informasi lengkap soal Boy.
Biar gue gak salah nuduh dia.
Meskipun gue juga nganggep Boy itu saingan gue.
Maaf ganggu, Non.
Iya, kenapa, Bi?
Ada yang mau ketemu sama Non Reva.
Tapi Bibi suruh tunggu dulu.
Takutnya Non Reva belum mau nemuin dia.
Dia cuma bilang teman kampus.
Tapi kalau Non Reva masih pengen istirahat.
Bibi suruh dia pulang aja ya?
Gak usah, gak apa-apa, Bi.
Biar aku temuin aja.
Ya udah, Bibi keluar dulu ya, Non.
Siapa sih tamu gue?
Cepet sembuh ya.
Ya gue mau jenguk lu.
Soalnya gue tau dari Raya katanya lu sakit.
Pantesan gue telepon gak diangkat-angkat.
Jadi ya udah gue nekat aja ke sini.
Bawain lu buah sama susu supaya lu cepet sembuh.
Sumpah sih lo tuh nekat banget tau gak?
Oh, lu pasti takut gue ketahuan sama Papa Benny ya?
Gue udah pantau dulu rumah lu sebelum gue datang.
Begitu keadaan aman baru gue ke sini.
Hah? Ini apaan?
Yaudah, yaudah, tuh, taruh situ aja, taruh.
Buruan, buruan taruh aja di situ.
Tapi harus diminum ya nanti.
Buahnya juga harus dimakan.
Thank you.
Yah, ini sih gue tahu nama penyakitnya.
Gara-gara kangen sama gue ya.
Mas Bob tuh apaan sih?
Udah tau gue lagi.
Yaudah yuk, kita ke rumah sakit.
Barusan lo tuh ngapain sih nanya gue kenapa?
Udah ke rumah sakit aja gue anterin.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Kok gak usah?
Lalu ini lagi flu.
Kalau didiemin bahaya.
Makin lama, makin lama badan lo makin drop.
Yuk, gue anterin ke rumah sakit.
Udah gak apa-apa, gak usah. Gue baik-baik aja kok.
Knalpot bocor, kita tuh gak boleh egois.
Sebentar lagi kita syuting iklan.
Ya mungkin buat kita berdua sih efeknya nggak besar ya.
Tapi ingat gak janji kita?
Kita syuting iklan dan uangnya untuk anak-anak panti.
Untuk bantu mereka.
Terus kalau kontraknya dibatalin kita nggak jadi syuting?
Berarti kita nggak bisa bantuin mereka juga dong.
Gue gak mau anak-anak panti itu kehilangan harapan.
Yaudah yuk, kita ke dokter.
Supaya cepat ditanganin.
Supaya cepat sembuh juga.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Denger gak suara itu?
Itu suara mobil bokap gue.
Terus gue harus gimana dong?
Saya.
Saya tidak bisa konsentrasi.
Saya akan langsung periksa kondisi Reva.
Yang pasti sih nggak di halaman depan rumah lo.
Aduh, bagus deh kalau gitu.
Ngumpet sekarang ya dulu.
Ya ngumpet di mana?
Ya terserah lo, lo mau ngumpet di garasi kek, di toilet kek.
Mau di dapur juga terserah.
Pokoknya lo ngumpet dan jangan sampai bokap gue liat lo ada di sini.
Oke, jangan panik.
Pertama, ini pertama kalinya gue datang ke rumah lo.
Letak toilet di mana, letak garasi di mana, letak gudang di mana.
Gue pun gak tahu.
Aduh, yaudah pokoknya lo harus buru-buru ngumpet.
Jangan ada di sini, jangan sampai kelihatan sama bokap gue.
Karena kalau bokap gue liat pasti dia bakal marah banget.
Udah buruan, lo kenapa malah diem aja sih kayak patung?
Ya daripada disuruh ngumpet, gue pusing.
Gue gak tau letak-letak rumah lo di mana.
Yalah, kenapa gue harus takut?
Tujuan gue datang ke sini baik.
Terus gue juga mau silaturahim.
Es balok, masalahnya bokap gue udah terlanjur kesel sama lo.
Jadi kalau seandainya dia ngeliat lo di sini.
Apalagi dia ngeliat gue ngebolehin lo datang ke sini.
Udah pasti gue bakal dipindahin balik ke Aussie, lo mau?
Gue gak mau kehilangan Reva.
Karena gue beneran udah jatuh cinta sama dia.
Astaga, itu bokap gue udah mau datang.
Tunggu, tunggu. Kita harus mikirin tempat mana yang cocok buat lo ngumpet.
Jangan sampai lo ketahuan.
Es balok bukan di situ.
Kamu ngapain di sini, ha?
Kamu kan masih sakit.
Kenapa nggak di kamar aja sih?
Itu, Pak, jadi tadi aku keluar kamar karena.
Aku mau cari matahari.
Karena di kamar tuh aku gak bisa berhenti bersin kan.
Sampai hidung aku jadi sakit.
Kenapa singgah di kamar aja?
Nih, Papa bawa Dokter Arifin biar kamu diperiksa.
Takutnya flu kamu tambah parah lagi.
Makasih ya, Pa.
Demi cinta, gue rela ngapain aja.